Cerita dalam bahasa Indonesia.
Pada suatu waktu, hiduplah seorang anak yang pintar dan juga cerdas.
Dan memiliki selera ilmu yang tidak pernah puas.
Dan dia begitu penuh dengan pertanyaan.
Sehingga ayahnya tidak punya jawaban lagi untuk diberikan kepadanya.
Jadi sang ayah mencarikan seorang guru yang bijaksana.
Dan mengirim Babino bersamanya.
Sehingga sang guru dapat mengajari Babino dalam ribuan seni yang berbeda.
Anak itu menghabiskan 12 tahun belajar dengan gurunya.
Dan ketika dia menjadi seorang pemuda.
Dan ketika dia mengetahui semua yang bisa diajarkan oleh sang guru.
Babino kembali ke ayahnya.
Anakku, sudah berapa lama aku menunggumu?
Ceritakan tentang semua yang telah kau pelajari.
Oh, burung-burung ini jahat sekali.
Badai akan datang.
Ayah, cepat, kita harus mencari perlindungan.
Ada sebuah gua di sini.
Tidak ada badai datang, langit cerah.
Ayah, burung dan makhluk hutan tahu dunia lebih baik daripada kita.
Bagaimana kau
Dari burung pipit. Mereka memberitahu.
Dan juga menunjukkanku jalan untuk menuju ke gua.
Aku tahu bahasa semua burung dan binatang, Ayah.
Guruku yang mengajarinya.
Apa? Gurumu mengajarimu untuk menjadi penyihir?
Itu tidak seperti.
Bertahun-tahun, semua uang itu dan satu-satunya hal yang dipelajari putraku adalah.
Bahasa makhluk-makhluk mengerikan?
Apakah itu yang akan kusampaikan kepada saudara dan temanku?
Apa yang kau harapkan?
Kau pikir orang akan datang dan bertanya padamu apa yang anjing mereka katakan?
Bisnisku dijalankan oleh manusia, bukan binatang.
Apa yang terjadi dengan itu sekarang?
Pergilah dan kembalilah kepadaku setelah kau mempelajari sesuatu yang berharga.
Betapa dia berharap dia bisa memberitahu ayahnya bahwa semua pengetahuan tentang dunia terkandung dalam kebijaksanaan alam dan makhluk makhluknya.
Tapi itu tidak terjadi.
Dan dia terus berjalan.
Setiap kali Babino lelah, dia akan bertanya kepada ular atau burung tentang di mana ada gua di dekatnya.
Dan mereka akan membawanya ke sana.
Ketika dia lapar, dia bertanya kepada mereka.
Di mana menemukan makanan dan air, dan mereka akan menunjukkan jalannya.
Dia berbicara kepada mereka, tertawa bersama mereka, dan menikmati waktunya di hutan.
Lalu suatu hari dia menemukan sebuah suku.
Mengapa kau menggonggong begitu?
Biarkan aku untuk mengikatnya.
Kenapa anjing kecil?
Anjing ini mengatakan bahwa sekelompok perampok akan menyerang suku setelah tengah malam malam ini.
Akan ada sekelompok empat pria yang akan datang dari barat daya.
Bagaimana kau tahu?
Karena aku mengerti bahasa burung dan juga binatang.
Makhluk makhluk ini memandang dunia dengan cara yang kita manusia tidak pernah bisa.
Mereka berbicara kepada angin dan mereka berbicara dengan langit, dan mereka tidak pernah salah.
Dan membuat persiapan untuk hal itu.
Dan malam itu, para suku bersembunyi di balik pohon dan tumpukan gandum dan menunggu para pencuri.
Seperti kata anjing itu, empat pencuri datang dari barat daya.
Tetapi suku-suku itu siap dan melawan mereka.
Pencuri yang terkejut lari ketakutan, dan dengan demikian desa mereka dan barang-barang mereka terselamatkan.
Terima kasih banyak, Tuan Babino.
Kau menyelamatkan suku kami.
Bukan aku, melainkan hewanmu yang menyelamatkan sukumu.
Karena kau, kami sekarang tahu apa yang dimiliki hewan kami.
Kumohon tinggal, jangan pergi.
Aku masih harus berkelana di hutan ini, tapi aku akan mengunjungi kalian lagi.

Lalu Babino pergi ke hutan lagi dan mengembara selama beberapa minggu lagi.
Suatu hari dia mendengarkan.
Petak berbunyi lebih keras daripada yang pernah didengarnya.
Dia berjalan lebih dekat dan duduk di atas teratai mereka.
Katak-katak itu tampaknya bermain menangkap dengan botol kecil.
Katak melihatnya, membawakan dia buah dan kacang untuk dimakan.
Dan menunjukkan kepadanya tempat di mana dia bisa beristirahat.
Pagi berikutnya Babino berangkat lagi dan tiba di sebuah desa kecil.
Dia bisa mendengar tangisan dan rintihan hebat dari salah satu rumah.

Apa?
Apa yang terjadi dengan putriku?
Tolong jangan putus asa, keajaiban mungkin belum terjadi.
Permisi, Nyonya. Bolehkah aku bertanya sakit apakah itu?
Ya benar, putri mereka sakit parah.
Mereka mendapat obat dari kota berikutnya.
Tetapi pelayan itu menjatuhkan botol itu dalam perjalanan kembali.
Sekarang tidak ada cukup waktu untuk membawa.
Lebih banyak obat untuk menyelamatkan gadis malang itu.
Aku tahu di mana botol obat telah jatuh di hutan.
Kirim pelayan segera ke sana.
Atau lebih baik, ambilkan aku kuda.
Bagaimana kau tahu di mana itu?
Tuan, aku akan menjelaskan semua itu nanti.
Tolong berikan aku kuda.
Lalu Babino menaiki kuda dan pergi ke tempat katak berada.

Aku menemukan pemilik botol ini.
Maukah kau berikan itu padaku?
aku akan mencobanya
Babino mengambil obat dan memberikannya kepada orang tua dari anak yang sakit.
Segera setelah ia mendapatkan obat.
Anak itu merasa lebih baik.
Dan jelas bahwa dia sekarang telah terselamatkan.
Keluarga dan desa bersuka cita.

Terima kasih, kau menyelamatkan hidupku.

Melainkan makhluk hutan yang menyelamatkannya.
Karena kau, kami sekarang tahu apa yang dimiliki hewan kami di sini.
Tinggallah, jangan pergi.
Aku masih harus berkelana di hutan ini, tapi aku akan mengunjungimu lagi.
Babino kembali berjalan di hutan selama beberapa minggu lagi.
Dan suatu hari dia bertemu dengan dua pria.
Dia duduk bersama mereka untuk makan.
Ketika seekor elang datang ke sana dan berbicara dengan Babino.
Dia mengatakan bahwa di kota di luar hutan ini akan ada pemilihan untuk gubernur berikutnya.
Besok pada pukul 1 siang, temannya Elang ini akan memilih gubernur berikutnya.
Dan dia mengatakan bahwa salah satu dari kita mungkin menjadi gubernur.
Seekor elang? Aneh sekali. Dan bagaimana kau tahu?
Ini tidak aneh sama sekali, temanku.
Aku tahu karena aku mengerti bahasa burung dan binatang buas juga.
Makhluk makhluk ini memandang dunia dengan cara yang kita manusia tidak pernah bisa.
Mereka berbicara kepada angin dan mereka berbicara dengan langit.
Dan mereka tidak pernah salah.
Kalau begitu, kita harus segera menuju ke kota.
Kalian berdua pergilah.
Aku akan bergabung nanti karena aku masih sedikit lelah dan mengantuk.
Dan aku ingin beristirahat sebentar.
Baiklah sobat, sampai jumpa.
Maka kedua lelaki itu pergi ke kota tempat banyak orang berkumpul untuk melihat siapa gubernur baru mereka.
Ketika jam berdentang, elang terbang dari tempat bertenggernya di pohon ek.
Elang itu terbang tinggi melihat, mengelilingi kerumunan, mencari gubernur berikutnya.
Dan kemudian tiba-tiba dia melayang di gerbang kota dan bertengger di bahu pria yang berdiri di sana.
Pria itu adalah Babino.
Babino terkejut saat dia melihat siapa yang berdiri di depannya.
Dan orang itu tidak lain adalah tuannya.
Dan elang besar telah memilih.
Babino akan menjadi gubernur baru untuk kota ini.
Karena dia yang mengerti dan menunjukkan rasa hormat kepada makhluk hutan akan memerintah manusia juga dengan kebijaksanaan dan kasih sayang.
Jadi, dengan rasa bangga, dengan kereta yang terbuat dari emas, Babino dibawa ke rumah gubernur.
Babino memanggil ayahnya, dan akhirnya ayahnya mengerti bahwa memang burung dan binatang buas memandang dunia dengan cara yang kita manusia tidak pernah bisa.
Mereka berbicara kepada angin dan mereka berbicara dengan langit dan mereka tidak pernah salah.
Dan seperti yang guru katakan.
Babino, orang yang menunjukkan rasa hormat kepada binatang, memerintah rakyatnya dengan belas kasih dan kebijaksanaan selama sisa hidupnya.